Sebuah benda mirip bom ditemukan warga Kebalen, Solo.
Polisi memastikan benda itu tidak berbahaya.
Dua orang warga Solo menemukan benda mencurigakan di depan rumah di Jalan Arifin, Solo.
Lokasi ini tidak jauh dari kantor Denpom 4 Surakarta serta kantor Balai Kota Solo.
Sekitar pukul 5.30 pagi tadi, salah satu warga yang sedang menyapu halaman depan menemukan tas belanja warna biru.
Dinilai mencurigakan, temuan ini lantas dilaporkan ke kantor CPM Denpom.
Tim Gegana Polda Jateng yang datang ke lokasi segera mengevakuasi barang yang diduga berbahaya ini.
Kapolresta Solo Kombes Pol Ade Safri Simanjuntak mengatakan bahwa benda yang dilaporkan warga tidak berbahaya dan telah diamankan oleh pihak kepolisian.
Kelihatan ada barang di dekat pagar sana, saya tuh ya tak jarke ya, tak pikir itu sampah.
Itu biar disapu sama tukang sapu langsung tak.
Pakai kaki tak gini ke. Tak taunya masih aku masih curiga lagi, masih.

Terus aku belum tahu isinya dalam apa, saya lapor sama tukang sampah.
Pagi tadi ditemukan benda serupa bom di depan Gereja Purbayan Surakarta, Jawa Tengah.
Untuk mengetahui kondisi terkini, kita telah tersambung dengan produser lapangan kami, ada Sri Hartono di sana.
Selamat siang, Tono.
Selamat siang, Heranov.
Dipastikan apakah benda ini bom atau bukan, karena dari pernyataan dari kepolisian ini bukan benda berbahaya.
Atau bukan barang atau benda bahan peledak, Tono?
Iya betul, jadi sempat beredar bahwa isu adanya bom di Solo ternyata setelah dilakukan pengecekan oleh tim Gegana.
Kapolresta Solo Kombes Pol Ade Sapri Simanjuntak memastikan bahwa benda itu tidak berbahaya. Terbukti dengan adanya kiriman foto yang dikirim ke media memang.
Benda itu hanya berupa potongan peralon kecil 6 buah, kemudian dipakai isolatif, ada jam digital mainan di situ, juga ada beberapa kabel.
Dan isi dari paralon sendiri merupakan bubuk dari semen, sehingga polisi bisa memastikan bahwa benda yang dicurigai sebagai bom itu adalah hanya sebuah benda yang tidak berbahaya.
Namun memang bentuknya mirip menyerupai bom digital seperti itu, Heranov.
Ya, Hartono, tadi Anda katakan kepolisian menyatakan ini bukan berbahaya.
Melainkan ini paralon, kemudian juga benda yang berkaitan dengan bahan bangunan.
Apakah ada klarifikasi lebih lanjut dari kepolisian?
Apakah sudah ada diperiksa orang-orang sebagai saksi dan untuk mengetahui motif dari adanya benda ini ditemukan oleh warga?
Ya, sejauh ini memang dari pihak kepolisian sedang melakukan penyelidikan terkait orang yang menaruh benda yang mencurigakan.
Tersebut, apakah motifnya, kemudian siapa atau mungkin ada jaringan.
Namun sejauh ini belum ada konfirmasi dari pihak kepolisian.
Sementara itu, benda yang dicurigai tadi pagi sudah diamankan di Benteng Vastenburg oleh tim Gegana dengan pengamanan dari pihak Polresta Surakarta.
Sementara itu dari pihak kepolisian sendiri sejauh ini belum merilis apakah sudah memeriksa beberapa saksi.
Termasuk pemilik rumah ataupun warga yang satunya ikut melaporkan ke Polresta Surakarta terkait temuan benda yang dicurigai berbahaya tersebut.
Ya, berikan kami klarifikasi untuk kronologi kejadian tadi pagi sehingga ada warga yang menemukan benda ini.
Ya, jadi sekitar pukul 5.30-an itu ada salah satu warga yang setiap pagi memang membersihkan rumah halaman, menyapu.
Depan, kemudian dia melihat ada tas kecil, tas belanja gitu warna biru.
Kemudian setelah disapu ternyata berat, setelah ditengok dia curiga karena benda tersebut aneh dan kelihatan berbahaya.
Sehingga bersama temannya yang kebetulan lewat di depan rumahnya, dia melaporkan ke kantor CPM atau Denpom yang berada cuma 200 meter dari lokasi.
Dan dari situ dilaporkanlah ke Polresta Solo untuk selanjutnya tim Gegana dari Polda Jateng.
Ke lokasi.
Sempat terjadi kepanikan memang saat itu ketika lalu lintas sudah mulai ramai, kemudian dari kepolisian melakukan penutupan jalan untuk mengamankan barang yang saat itu memang diduga berbahaya.
Namun setelah dilakukan pemeriksaan, saat ini kondisi di TKP di Kebalen di kawasan Balai Kota Solo sudah normal kembali dan tidak ada penjagaan atau pengamanan dari kepolisian, Herano.
Singkat saja terakhir, Hartono.
Saya penasaran apakah benar informasi yang beredar ini ada kunjungan dari Kapolri ke sana ataupun dari pemerintah pusat menghadiri serangkaian acara di sana.
Sejauh ini belum terkonfirmasi pasti.
Namun memang nanti malam akan ada pembukaan G20 di Solo yang mana akan dihadiri oleh perwakilan dari 11 negara yang akan melakukan kegiatan di Solo.
Ini, Herano.
Baik, kita harapkan kegiatan tersebut akan berjalan lancar dan tidak ada lagi penemuan aneh yang berada di Solo, Surakarta.
Terima kasih atas laporan lengkap Anda, Sri Hartono, langsung dari lokasi.